Kalau bos saeb nanya ya dijawab.
Dompet ini ditemukan anak saya di jalan.
Di dalamnya cuma ada KTP.
Kalau tadinya ada uangnya, mungkin sudah diambil orang.
Saya ke sini lihat alamat di KTP.
Ini dompet sama KTP-nya saya kembalikan.
KTP-nya mungkin masih diperlukan. Dompetnya juga sayang. Kamu tinggal.
Di mana sekarang? Kos sama temen. Kos di mana? Di tempat kos. Gak ada alamatnya? Ada. Kenapa gitu? Teteh mau tahu. Buat apa? Mau ketemu kamu. Soalnya kamu gak pulang.
Hilang lagi, nggak ada kambing hitam. Kenapa? Saya disuruh pulang sama kakak saya.
Kan tinggal pulang aja, apa susahnya?
Saya diancam sama kakak ipar saya.
Saya dibilang bikin malu keluarga.
Waktu ketangkep nyopet, terus masuk penjara.
Saya dituduh malingnya sama kakak ipar saya.
Kamu pernah di penjara?
Ya nggak enak lah.
Dikurung, apa-apa dibatas, makan nggak enak, tempat tidur juga nggak enak.
Gak bisa ke mana mana, gak bisa ketemu teman, gak bisa ketemu saudara.
Bukannya boleh ditengok.
Boleh, tapi kan nggak bisa setiap hari.
Katanya kalau di penjara suka disiksa ya?
Aku nggak mau di penjara.
Bukan cuma kamu, yang lain juga nggak mau di penjara.
Kita butuh uang lagi.
Mau dari mana lagi?
Saya mau pulang dulu sebentar.
Mumpung kakak ipar saya lagi nggak ada di rumah.
Aku operasi sama siapa?
Arman pergi dulu, mah.
Kalau bos saeb nanya ya dijawab.
Dompet ini ditemukan anak saya di jalan.
Di dalamnya cuma ada KTP.
Kalau tadinya ada uangnya, mungkin sudah diambil orang.
Saya ke sini lihat alamat di KTP.
Ini dompet sama KTP-nya saya kembalikan.
KTP-nya mungkin masih diperlukan.
Kalau nggak salah alamat, saya udah di depan rumah kamu.
Kirain waktu kemarin bilang mau ke sini.
Kak Ubed cuma bercanda aja.
Waktu kemarin saya bilang.
Boleh nggak saya ke rumah kamu?
Itu sebetulnya cuma bercanda.
Begitu kamu bilang boleh.
Saya jadi serius.
Padahal waktu bilang boleh.
Aku cuma bercanda.
Kamu makan dari mana?
Uangnya dari mana?
Kerja, bantu bantu teman.
Bukan dari nyopet kan?
Anak ibu yang besar udah kerja?
Udah, tapi cuma jadi pelayan toko.
Gak apa-apa atuh, Bu. Yang penting halal.
Ini buat pegangan.
Gak usah mah, Arman bisa cari sendiri.
Mamah tahu cari uang itu susah.
Tapi kamu jangan kegoda seperti dulu.
Lepas dulu earphonenya.
Pasti Cici nggak tahu kamu sekarang jadi copet.
Iyalah, jangan kasih tahu ya.
Kenapa nggak bantu Cici jaga toko aja?
Capek, bosen, ngurusin orang yang cuma kebanyakan lihat-lihat sama nyoba aja.
Orang cari duit emang begitu.
Capek, bosen. Sekarang lo
masih ada masalah
masih ada mamih masih ada papih
Ntar kalau mami udah gak ada, papi udah gak ada, lo minta duit sama siapa?
Lo mesti belajar cari duit dari sekarang.
Cici juga marah-marah terus.
Bikin tambah capek, tambah bosen.
Terus kamu mau jadi copet aja?
Iya, lebih seru.
Pulang dulu, tadi ditelepon kakaknya.
Gimana kalau rumah ini dijual aja?
Bisa buat modal kalau mau usaha.
Deden belum ada rencana mau usaha.
Belum butuh modal.
Kan bisa disimpan dulu.
Deden bukan cuma belum butuh modal.
Tapi nggak mau rumah ini dijual.
Ini warisan bapak satu satunya.
Gak apa-apa, cuma teteh yang ninggalin.
Teteh butuh uang.
Yang butuh uang, Teteh.
Tenang, si Deden udah pulang.
Istri saya lagi ngebujuk dia.
Lencang kanan, gerak.
Tadi udah dateng.
Tapi udah pergi lagi.
Dia setuju rumah ini dijual.
Gak usah minta persetujuan dia.
Dibawa sama Deden.
Mana surat-surat rumah?
Biar rumahnya nggak dijual.
Saya salah tentang Ubed.
Saya kira dia akan bergabung dengan kita.
Tapi ternyata mau bersaing dengan kita.
Dia sudah menghasut dan merebut Rosa.
Terus sekarang kita mau apa?
Aku bosen diem di rumah terus.
Kerja apa aja?
Tangan kamu halus.
Jangan kerja kasar.
Terus kerja apa?
Kita jalan-jalan dulu.
Ubed bukan cuma punya bakat nyopet.
Aku mah terserah Kak Ubed aja.
Jangan sampai kalian ada yang terperdaya seperti Rosa.
Kamu operasi dengan Bun Bun.
Kamu ikut Arman.
Rosa itu teman kamu?
Kamu punya tugas khusus.
Bawa kembali Rosa ke sini.
Kamu cari siapa?
Selamat siang, Bos.
Balik kanan bubar.
Gimana kabar si Nana?
Kamu salah ngelamar.
Harusnya bukan yang lamar jadi office boy.
Tapi jadi direktur.
Kok ada yang mau nerima orang yang pernah masuk penjara?
Waktu wawancara, Nana nggak ditanya udah pernah masuk penjara atau belum.
Kalau ada yang tahu gimana?
Nak, kamu kerja di sini?
Ngelamar terus.
Permisi.
Kok ini
Kabar?

kau ini ada kabar
Kok gak diangkat?
Di tempat temen aku.
Saya pengen ketemu kamu.
Tapi saya nggak pengen ketemu kamu.
Ya nggak pengen aja.
Ganteng.
Pantesan. Jessy itu orangnya gimana?